Putri Permatasari dijatuhi hukuman 1 tahun penjara.
Di rumah saya. Ah, enggak yes itu. Benar-benar enggak yes ya. Sekarang gini, saya ibunya Putri. Saya yang membesarkan Putri loh. Lu.
Oke, sekarang putrinya mana? Ada nggak putrinya? Ya Putri nggak ada kan, dia lagi diusut sama polisi karena.
udah bener bener kembali ibu tuh jadi orang kaya
Jadi mendingan pergi dari sini. Iya, tapi saya tetap harus tinggal di sini. Ya, dengerin dulu pakai saya. Dengerin ya. Saya yakin banget Putri pasti akan balik lagi. Cuma sebentar aja Putri pergi. Karena saya yakin Putri nggak akan.
Akan mungkin mencelakai raja. Jelas-jelas raja itu suaminya. Putri itu orangnya baiknya wow bingit. Apa pun.

Jadi orang kaya ya. Jadi perempuan-perempuan cantik, ibu-ibu sosialita kayak gitu. Sekarang nih gara-gara kamu ibu diusir. Kenapa ngomong kayak gitu sih?
Bu sama Putri? Nanya lagi.
Menurut ibu emang Putri mau.
Boy tinggal di penjara kayak gini.
Putri gak mau.
Sebenarnya hati Putih sedih, Bu.
Ini sangat menyiksa Putri.
Tapi apa yang ibu lakuin, ah?
Ibu sangat nggak peduli, Bu.
Putri, Putri ya. Sekarang gini ya.
Kamu gak usah teriak-teriak nanya-nanya ibu.
Peduli apa enggak sama kamu?
Sekarang pertanyaan Ibu.
Kamu peduli gak sama
Diri kamu sendiri.
Misalkan Putri udah bikin ibu susah.
Kayak begini baru bilang minta maaf, minta maaf.
Saan banget tuh kamu.
Mama sama papa mana, Bu?
Mana lah ibu tahu.
Kalau ibu rasa sih.
Mereka tuh gak peduli tuh sama kamu.
Tuh, tuh, tuh, lihat tuh, lihat ya.
Orang tua kandung.
Ya, yang udah nyari-nyariin kamu.
Bertahun-tahun. Lihat sekarang.
Kenyataannya apa? Kamu ada di sini.
Mereka kayaknya nggak peduli tuh.
Mereka ngebiarin aja tuh. Ih.
Orang tua macam apa kayak gitu? Ih.
Udah, udah.
Gak usah sedih-sedih.
Kayak gitu nggak usah nangis. Udah hapus deh, hapus deh.
Air mata nih, air mata. Gak penting, tau gak?
Nangisin orang tua macam kayak gitu.
Orang tua nggak yes tuh.
Kayak gitu. Nggak usah juga kamu punya.
Orang tua kandung mendingan gak usah ketemu, bikin sakit hati.
Ya udahlah Bu, gak apa-apa.
Mungkin mereka kecewa sama Putri.
Dan mereka malu untuk datang ke sini.
Putri, ampun deh ibu. Ampun ibu sama kamu tuh.
Itu si kedua orang tua.
Kandung kamu itu benar-benar.
Sayang sama kamu, benar-benar.
Peduli sama kamu, datengin dong.
Tempatnya jelas kok. Mau kamu ada.
Di tengah hutan kek, mau di atas gunung kek.
Di dalam laut. Jelas posisinya.
Ada di mana? Dateng, dateng, dateng.
Bukan kayak begini. Hah.
Orang tua kandung kamu.
Yang penting anak Putri sehat.
Itu udah lebih dari cukup, Bu.
Karena cuma dia salah satu.
Ini imbalan buat lo.
Enak kerja boleh, cepet keluar duitnya.
Gue mau bilang makasih sama lo. Lo sekarang udah
Buat Putri sama Raja menderita.
Lo tenang aja.
Ya untung aja Raja nggak sampai kenapa-napa.
Kalau dia sampai terluka parah dan dia sampai
Lo tenang aja. Ya, gue ahli.
Soal itu. Pisau yang masuk ke perutnya dia.
Itu gak bakal ngebunuh dia ya, paling cuman.
Bikin luka seumur hidup lo.
Sekarang Raja udah gak peduli lagi sama Putri.
Putri udah gak bisa ngeganggu tentang.
Hidup keluarga gue dan Raja.
Ya, gue juga puas. Akhirnya gue bisa balas dendam sama Raja.
Udah gitu dikasih bonus lagi.
Si Putri kenapa dia mau aja?
Di penjara demi Dewa ya? Kenapa lo
Diem. Ada yang masih
Enggak ada.
Soal Raja sama Putri itu bukan urusan.
Gue, itu urusan lo. Yang gue pedulin,
Bagus. Emang itu semua bukan
Permatasari terbukti bersalah.
Dan telah mengakui perbuatannya.
Atas tindakan mencelakai.
Korban dan oleh karena itu.
Putri Permatasari.
Dijatuhi hukuman 1 tahun penjara. Hukuman.
Karena buat apa kita nikah?
Padahal aku aja sekarang tinggal di penjara.
Aku mau cerai sama kamu atau enggak, itu keputusan aku.
dan kamu enggak usah ngatakan aku
Ini orang ngapain sih? Datang-datang terus nemuin Putri.
Kamu itu gak bersalah, Putri.
Untuk apa kamu menerima hukuman ini?
Lo ngapain belain Putri?
Putri udah divonis 1 tahun penjara.
Seharusnya lu yang di penjara.
Gara-gara lo, masa depan Putri tuh hancur.
Gue udah bertanggung jawab sama Putri.
lu akan nyesel udah menjarain putri

jangan jatuh lagi
Kok gue jadi kasihan sama si putri-putri itu ya?
Mana dia lagi hamil lagi.
diatin aku pak
Hasil kelicikan lo.
Lo tahu Putri itu jahat.
Dia udah ngerebut pacar gue.
Mau ada yang ngerebut pacar lo bukan urusan gue, itu urusan lo.
Gini, gue datang ke sini gue tuh cuma mau ngecek doang.
gue cuma mau pastiin semuanya baik baik aja
Jangan pernah lo berani-beraninya ngehianatin gue.
Karena sebenarnya urusan kita udah selesai.
Jadi kalau misalnya di luar sana.
Sampai ada kejahatan.
Gue gak mau terlibat masalah ini.
Saya nggak ngerti deh apa jalan pikirannya Claudia itu.
Bisa-bisanya dia tuh rela di penjara.
Cuma gara-gara belain Dewa.
Claudia itu udah banyak terpengaruh sama Sofia, Ma.
Dia itu udah gak bisa dibilangin, gak bisa diajarin.
Dan bahkan udah nggak bisa lagi jaga nama baik keluarga kita.
Yang sabar ya.
Kita doain aja biar Claudia bisa menjalani ini semua dengan tabah.
Ya tapi itu semua kan salahnya dia sendiri.
Clara akan jadi anak kebanggaan kalian, mah, Pa.
Terima kasih, Clara.
Papa nyesel udah bawa Claudia pulang ke sini.
Saya juga nyesel, Mas, kalau tahu gini jadinya.
Dia itu cuma bisa bikin malu keluarga kita.
Akhirnya keadaan membaik dan semua sudah kembali seperti semula.
Sebelum Putri muncul.
ya sudah pak kami mau hidupin absolutamente serius

Kesempatan untuk.
Pelukmu.